Sekarang, giliran aku akan menghancurkanmu.
Kali ini aku akan menghabisimu.
Nyawaku bukan di tanganmu.
Tapi di tangan Allah.
aku akan dibawa ke'sab ya'kba'i'
nah saya membungkitmu
unyj thou kako ressurgat lamashiriatri come ku'anglebul finish parlac liebe
hagu tau kau pengen ke invent
Harusnya aku yang bertanya.
Apa para siluman itu sudah berhasil menangkap mak lampir jadi-jadian itu?
Sampai saat ini.
Aku masih belum dapat laporan dari para siluman. Wah.
Dasar mereka tidak berguna.
Sepertinya di luar ada keributan.
Kalian ini diberi tugas malah buat keributan.
Kami hanya ingin melaporkan tentang keberadaan Mak Lampir jadi-jadian itu.
Kalian sudah menemukannya?
Dia berada di kawasan Gunung Merapi.
Akhirnya aku menemukanmu.
Kamu dari mana saja, sayang?
Dari tadi aku mencarimu.
Oh.
Aku sengaja menghindarimu.
Suka banget.
Sepertinya aku perlu berpikir.
Apakah kau masih benar-benar mencintaiku atau tidak?
Kau tidak tahu, Kakang.
Betapa aku sangat mencintaimu.
Tapi aku masih meragukan cintamu padaku.
Kenapa kamu masih meragukan cinta aku, sayang?
Aku tidak akan bisa hidup tanpamu.
Kalau kamu tidak percaya.
saya tidak percaya
Belah saja dadaku.
Pasti jantungku akan berbunyi.
Untuk apa jantung Akang itu masih berdegup kencang?
Bila hati Kakang sudah tidak lagi menjadi milikku.
Pak UU ya.
K I U ya.
Huh, dasar pembohong.
Dia selalu menyembunyikan kejahatannya.
Di depan Paman Badrika.
Aku akan membongkar semua kebohongannya.
Bagaimana caranya?
Cantik kalau kamu senyum.
Kamu harus membantuku.
Untuk membuat bibi itu kapok.
Supaya tidak berbohong lagi.
I U ya.
Makanya jangan suka berbohong.
Sakit, Pak.
Aku. Aduh.
Dasar.
Nakal.
Kamu tahu.
tidak biar dia kaget
Jangan lari kamu.
Bara, kita istirahat dulu, Bara.
Sir, kita harus menemukan Farida, Sir.
Si malaikat.
Kau sudah menghancurkan istanaku.
Giliran aku akan menghancurkanmu.
Kali ini aku akan menghabisimu.
Nyawaku bukan di tanganmu.
aku akan menghancurkannya
Tapi di tangan Allah.
Kali ini aku akan menghabisimu.
Nyawaku bukan di tanganmu.
Tapi di tangan Allah.
Pemuda pengecut sepertimu tak akan mampu membunuhku.
Aku memang tidak akan menghabisimu.
Tapi aku harus menghentikan kejahatanmu.
Kamu hebat, Bara.
Bukan aku yang hebat.
Sebaiknya kita buru-buru pergi dari sini.
Dia membawa pasukan lebih banyak untuk balas dendam.
Insya Allah tidak sih.
Aku sudah mengubah Nyi Brongos menjadi buaya untuk selamanya.
Dia tidak akan bisa menebar kejahatan lagi.
Aku di mana?
Seram sekali hutan ini.
Pasti di sini banyak binatang buas.
Bisa-bisa aku diterkam.
sampai jumpa lagi
terima kasih farah
Sampai jumpa.